Badan Pemenangan Nasional Prabowo Subianto Sandiaga Uno tidak akan membawa sengketa hasil Pilpres 2019 ke Mahkamah Konstitusi.
MK dinilai tidak berguna dalam penyelesaian persoalan Pilpres.
Sementara Ketua Mahkamah Konstitusi menyatakan MK tidak akan memaksa hak konstitusi seseorang.
Dewan Pengarah Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi Fadli Zon memastikan Capres-Cawapres Prabowo Sandi tidak akan menggugat hasil Pilpres 2019 ke Mahkamah Konstitusi.
Fadli menjelaskan Prabowo mempunyai pengalaman mengadukan gugatan ke MK saat terjadi sengketa hasil Pilpres 2000.
MK dianggap tak bisa menjalankan tugasnya sebagai pengadil dalam sengketa yang diajukan.
Berdasarkan pengalaman ini, Fadli menilai kubunya hanya akan membuang waktu jika mengajukan gugatan ke MK.
Koordinator juru bicara BPN Dahnil Anzar Simanjuntak menambahkan, ketidakpercayaan terhadap hukum Indonesia menjadi alasan Prabowo Sandi tak akan tempuh jalur ke MK mengenai gugatan hasil Pilpres 2019.
Terus terang kami mengalami distrust ya terhadap proses hukum di Indonesia.
Mulai dari proses hukum di pihak kepolisian, kemudian proses hukum di Bawaslu.
Menanggapi soal ini, Ketua MK Anwar Usman menyatakan jika pihaknya tidak akan memaksakan hak konstitusi seseorang.
Menurutnya, hasil putusan MK akan selalu mengundang pro kontra berbagai pihak.
Yang jelas sebuah putusan itu pasti pro dan kontra itu akan ada.
Sampai kapan pun seorang hakim atau pengadilan dalam menjatuhkan putusan tidak mungkin memuaskan semua pihak.
Presiden Joko Widodo enggan mengomentari lebih jauh soal kubu 02 yang menolak hasil penghitungan suara Pilpres dari KPU.
Capres petahana itu hanya menyebut agar semua pihak mengikuti mekanisme yang telah dibuat dan disepakati.
Ya semuanya kan ada mekanismenya, semuanya diatur konstitusi kita, semuanya diatur oleh undang-undang.
Kita semuanya diatur oleh peraturan KPU, ada semua mekanismenya ada.
Semuanya melalui mekanisme yang sudah diatur oleh konstitusi.
Sebelumnya calon presiden nomor urut 02 Prabowo Subianto mengatakan akan menolak hasil pemilu yang dianggapnya curang.
Pernyataan tersebut disampaikan dalam simposium pengungkapan fakta-fakta kecurangan Pilpres 2019.
Temuan BPN Prabowo Sandi di Hotel Grand Sahid, Jakarta, Selasa 4.
Mei lalu.
Tim Liputan CNN Indonesia.
tim liputan cnn indonesia
Kurang dari satu minggu lagi jelang pengumuman hasil rekapitulasi penghitungan suara dalam pemilu 2019.
Tetapi polarisasi kemudian juga friksi dalam peta perpolitikan, bahkan ancaman delegitimasi di sana sini justru bisa dikatakan tidak mereda.
Apakah ini merupakan fenomena politik praktis biasa atau memang sebuah awal dari bagian perubahan jalannya pesta demokrasi di Indonesia?
Kita bahas bersama dengan dua narasumber saya malam hari ini. Ada Bang Emrus Sihombing, Direktur Eksekutif Lembaga Emrus Corner. Selamat malam.
Selamat malam Ibu atas undangannya. Iya, terima kasih.
Kasih telah datang. Kemudian juga ada Mas Adi Prayitno, pengamat politik UIN Syarif Hidayatullah.
Terima kasih Mas Adi atas waktunya malam hari ini. Bang Emrus dan juga Mas Adi.
Satu minggu ini kita kalau misalnya menakar headline politik yang terjadi sepanjang menjelang, khususnya menjelang tanggal 22 Mei.
Sebelum mungkin kita melihat bagaimana ya atau menakar bagaimana, bisa kita putarkan berita yang satu ini terkait dengan bukan ancaman ya kita menyebutnya, seruan terkait dengan menjelang penetapan hasil rekapitulasi dari KPU, terutama juga pernyataan mengenai adanya ketidakpercayaan atau distrust terhadap salah satu lembaga negara, khususnya Mahkamah Konstitusi. Bahkan Fadli Zon mengatakan ngapain buang-buang waktu. Mungkin Mas Ade dengan tanggapannya, apakah ini ada insinuasi atau secara eksplisit menyatakan distrust atau pertentangan?
Dari fenomena politik biasa, terutama secara psikologi politik dilakukan atau terjadi pada orang yang dalam hitungan cepat atau dalam prakteknya ini diprediksi kalah. Jadi ada upaya bangunan narasi yang coba untuk dihempuskan.
Misalnya soal narasi tentang kecurangan terstruktur, sistematis dan masif.
Atau yang kedua yang dibangun adalah asumsi bahwa lembaga negara seperti Mahkamah Konstitusi, KPU dan Bawaslu sudah tidak netral.
Ini adalah penyakit psikologis misalnya yang selalu terjadi pada siapa pun terutama dalam posisi terdesak yang dipersepsikan kalah dalam kontestasi pertarungan.
Ini perspektif yang cukup biasa.
Yang tidak boleh sih sebenarnya adalah upaya untuk tidak percaya terhadap institusi negara ini kemudian dihembuskan kepada publik.
Mengajak orang lain untuk sama sama tidak setuju, menolak hasil pemilu.
Itu yang terjadi saat ini?
Itu yang kemudian tidak sehat sebenarnya menurut saya.
Kalaupun toh tidak mau ataupun distrust terhadap institusi institusi negara, saya kira tidak perlu ngajak yang lain.
Karena masyarakat sebenarnya sudah kembali normal, Fani.
Mereka yang bekerja di pasar, mereka sudah mulai berdagang sayuran, buah.
Mereka yang bekerja di kantor, mereka sudah normal hidupnya.
Sudah menganggap pemilu sudah selesai.
Soal siapa yang menang nanti tanggal 22 Mei itu urusan KPU.
Bukan urusan istimewa ulama, bukan urusan diskusi diskusi yang lain.
Karena lembaga yang secara legitimate yang berhak mengumumkan rekapitulasi suara tingkat nasional itu hanya KPU, bukan yang lain.
Itulah yang kemudian kenapa ini sekarang agak sedikit ramai.
Karena ada upaya upaya untuk menggiring opini publik.
Untuk menolak hasil pemilu dan mengatakan KPU, Bawaslu, dan MK.
ini sudah tidak layak
Apa Mas Adi?
Tujuannya adalah ingin menegaskan bahwa pemilu kali ini curang dan produknya pun juga adalah produk yang curang.
Ini kan fatal menurut saya.
Seakan akan ini bukan hanya pilpres yang curang.
Kalau mau jujur, pilegnya juga dan DPD.
Tapi yang disebut pilpres saja untuk hasil pilpres.
Padahal KPU itu kotak suaranya ada lima.
Tapi yang dituduh curang cuma suatu kotak suara.
Menurut saya ini ada intermezzo.
Apa namanya, kontradiksi interminis.
Ada satu tabrakan tabrakan ide yang sebenarnya.
Masa iya pemilu yang itu dilaksanakan serentak?
Tapi yang curang cuma satu, itu menurut saya ada suatu hal berlebihan.
Jadi gimana kalau Bang Emrus, terjadi paradoks atau acara ini bisa dianggap efektif?
Saya kira apa yang dilontarkan teman-teman itu seolah olah mendelegitimasi lembaga atau institusi negara.
Jadi menjadi lucu.
Kenapa saya mengatakan bukankah institusi negara itu?
Mahkamah Konstitusi, Bawaslu.
KPU produk mereka.
Karena itu adalah dibuat oleh DPR sebagai perpanjangan tangan daripada dari perpanjangan tangan daripada partai. legislatif,
Sementara partai ini adalah pendukung daripada dua kandidasi.
Harusnya yang kita kritisasi mereka.
Kok mereka melahirkan lembaga institusi yang diragukan?
Jadi kadang-kadang kontra logika.
Tapi demi kepentingan kekuasaan.
Mereka akan mencari argumentasi-argumentasi yang membenarkan kepada kepentingan politik mereka.
Saya terus terang mengatakan bahwa.
Pesan komunikasi politik yang dilontarkan oleh satu aktor politik.
Tidak lepas dari posisi politik dia pada saat itu.
Nah, seperti dikatakan beliau tadi.
Bahwa kenapa mereka menyatakan itu?
Karena mereka memprediksi kemungkinan mereka kalah.
Andaikan mereka kemungkinan menang.
Tidak mereka lontarkan.
Jadi ini Mas Adi dan juga Bang Emrus sepakat ini adalah tindakan karena sudah terdesak gitu.
tahu bahwa mereka akan kalah
Artinya mereka melakukan kalkulasi.
Kalkulasi bagaimanapun informasi kan mereka peroleh.
Data mereka peroleh.
Jadi kalau mereka yakin dukungan publik sangat kuat sama mereka.
Saya kira mereka tenang-tenang saja.
Itu tidak harus melontarkan mengkritik.
Katakanlah seolah-olah Bawaslu di posisi yang tidak baik.
Saya terus terang mengatakan.
Mengangkat diksi kecurangan ini sangat berbahaya.
Kalau salah satu paslon nanti kalah.
Kalah karena kecurangan.
Kalau salah satu paslon menang.
Menang karena kecurangan.
Jadi artinya tidak baik.
Kumpulkanlah data, fakta, bukti.
Sajikan melalui proses hukum.
Yang setelah tersedia menurut konstitusi kita.
Karena negara demokrasi.
Karena negara demokrasi.
Juri kita itu adalah lembaga hukum.
Bukan sesuka hati kita saja.
Jadi serahkan, baru kemudian.
Mari kita diskusikan di ruang publik.
Saya melihat orang-orang yang mengkritik.
Tidak pernah menyajikan data itu di suatu forum tertentu.
Mari kita perdebatkan.
Dan sering kali mereka berdebat pada level data.
Seharusnya berdebat pada level fakta.
Kalau data berarti sudah ada penganalisisan.
Sehingga kepentingannya bisa mewarnai data tersebut.
Kalau fakta yang disajikan.
Mari kita lihat data itu.
duduk bersama lihat datanya
Datanya ya? Jangan fakta.
Kalau fakta kan metodologinya akan berbeda beda nanti.
Sangat perspektif lagi.
Seolah-olah dari sudut dia.
Dia yang benar.
Kalau data sudah kredibel.
Kalau data sebagaimana adanya.
Efeknya apa nih?
Untuk terutama kepada masyarakat.
Terus kemudian juga para aktor politik.
Di tanggal 22 Mei mendatang.
Bang Emrus dulu.
Saya kira efeknya bagi para aktor politik.
Bagaimana membangun opini.
Katakanlah simpati masyarakat.
Datang terhadap mereka.
Tetapi saya melihat.
Bagi masyarakat ini sangat tidak baik.
Dan tidak memberikan pendidikan politik terhadap masyarakat.
Karena pandangan-pandangan ini menimbulkan polarisasi di tengah masyarakat.
Bahkan sampai saat ini.
Masih ada masyarakat bertanya.
Apa benar curang ya?
Masih ada pandangan-pandangan semacam itu.
Selalu saya katakan kepada masyarakat.
terutama para pendukung
Mari kita lihat data yang mereka sajikan.
Mereka hanya mengatakan kecurangan.
Tanpa di backup oleh data.
Itu harus kita ragukan.
Saya bilang begitu.
Jadi ini strategi.
Atau hanya bola liar semata, Mas Adi?
Saya ingin komentari ini pertama, Fani.
Bangsa ini sebenarnya cukup berbenah.
Sudah cukup baik dibanding.
Terutama dalam membenahi sistem pemilu kita.
KPU, Bawaslu dan di KPP.
Jadi sistem pengawasan terhadap pemilu itu berlapis.
Melakukan satu tindakan tindakan yang inkonstitusional.
Mendukung salah satu paslon tertentu.
Bahkan kalau Bawaslu juga sering bermain mata genit.
Partisan mendukung salah satu paslon.
Juga bisa dilaporkan.
Ini juga cukup masif.
Dan ini bisa diinvestigasi oleh siapa pun.
sudah cukup ideal
Luar itu.
Tumbuh berkembang kelompok kelompok masyarakat.
Yang memberikan pemantauan dan investigasi.
Terhadap semua tahapan pemilu yang ada.
Jadi agak lucu kalau kemudian.
Masih ada dugaan dugaan pemilu yang dianggap curang.
Oke sebagai ekspresi.
Tapi kalau narasi politik kekecewaan.
Yang berupa pemilu curang.
Ini nggak sehat bagi demokrasi kita.
Ini yang mestinya harus dijaga.
Cuma ya Mas Adi dan Bang Emrus ya.
Selain isu delegitimasi dari lembaga Mahkamah Konstitusi.
Ini juga untuk tanggal 22 Mei.
Ada seruan people power tersebut.
Tapi nanti akan kita tunda di segmen berikutnya ya.
Mas Adi dan juga Bang Emrus.
Tetaplah bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.

Menyerukan masyarakat untuk memboikot.
Membayar pajak sebagai bentuk protes.
Tapi ajakan itu ditolak oleh calon wakil presiden dari kubunya.
Sementara Menteri Keuangan Sri Mulyani menyayangkan pernyataan tersebut.
Keluar dari politikus yang
Seharusnya menjadi contoh bagi masyarakat.
Pernyataan kontroversi Arief Poyuono ini disampaikan Rabu kemarin.
Seperti yang diberitakan detik.com.
Waketum Partai Gerindra ini menyerukan kepada masyarakat.
Yang tidak terima dengan pemerintahan hasil dari Pilpres 2019.
Untuk menolak membayar pajak.
Pernyataan itu pun sempat diulang Arief Puyono.
Dalam sesi dialog di CNN Indonesia Prime News, Kamis petang.
Jadi kenapa kita tidak perlu bayar pajak?
Karena kan kita tidak mengakui hasil pilpres.
Artinya kita tidak mengakui hasil pemerintahan yang dibentuk dari Pilpres 2019.
Oke, jadi karena kita satu tidak bayar pajak, terus apalagi?
turunan inses saya ingin tahu turunannya apa saja
Karena kita tidak mengakui ke hasil Pilpres 2019.
Kita tidak perlu mengakui pemerintahan yang dihasilkan oleh pemilihan umum 2019.
Dan juga kita tidak perlu membayar pajak.
Karena kita tidak mau pajak-pajak masyarakat yang dikumpulkan itu.
Dikelola oleh pemerintahan yang tidak legitimate.
Namun ajakan untuk memboikot pajak ini ditolak calon wakil presiden yang diusung Gerindra, Sandiaga Uno.
Menurut Sandi, Indonesia membutuhkan pembayaran pajak.
Hingga penambahan beberapa sektor basis pembayaran pajak untuk pembangunan negara.
Kita perlu justru meningkatkan rasio pajak kita.
Dengan menambah basis pembayar pajak.
Kita harus juga mampu untuk meningkatkan.
Revenue kita dari pajak dengan sistem IT yang lebih baik.
Kami mengusulkan bahwa ada Badan Penerimaan Negara.
Yang dipisah dari Kementerian Keuangan.
Dan itu butuh pendekatan yang dihadirkan oleh pemerintahan yang kuat.
Dengan kepemimpinan yang tegas.
Pajak itu sangat diperlukan untuk membangun negara.
Jadi pernyataan kami cukup jelas.
Tim kampanye nasional Joko Widodo Ma'ruf Amin menanggapi seruan Arief Poyuono ini.
Dengan meminta Sekretariat DPR RI.
Untuk tidak memberi gaji dan THR.
Kepada anggota DPR dari fraksi Gerindra.
Karena gaji dan THR.
Berasal dari pajak yang dibayar oleh rakyat.
Ingatkan Sekretariat DPR RI.
Dan MPR RI.
Jangan membayar gaji.
Anggota fraksi.
Dan seluruh staf pendukungnya.
Karena THR minggu depan udah cair.
Jangan dikasih. Bukan saya nggak kasihan.
Tapi karena ternyata Gerindra.
Meminta supaya tidak bayar pajak.
Terkait ajakan untuk tidak bayar pajak yang dilontarkan Arief Puyono.
Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Menyayangkan keluarnya pernyataan itu dari seorang politikus.
Politikus mampu mencontohkan hal yang bersifat kepemimpinan.
Termasuk taat membayar pajak.
Karena semuanya diatur dalam undang-undang.
Dan oleh karena itu kita semua.
Apalagi kita yang sebagai politisi.
Kita sebagai policy maker.
Mestinya kita berharap bisa memberikan contoh.
Atau dalam hal ini kepemimpinan.
Yang bahkan menyampaikan kepada masyarakat.
Untuk menjaga republik ini.
Dan mematuhi undang-undang.
Jadi saya berharap.
Tentu saja uang pajak yang dikumpulkan.
Untuk negara Indonesia ini.
Juga pada akhirnya.
Kembali kepada masyarakat.
Menteri Keuangan menambahkan,
Masyarakat menikmati fasilitas umum yang telah dibangun dan dirawat.
Menggunakan uang pajak.
Pajak juga dipergunakan untuk belanja negara.
Dan membiayai partai politik.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Ya, ini salah satu isu yang cukup seksi.
Dalam minggu ini ya.
Mas Edi dan juga Bang Emrus.
Tapi yang juga menarik adalah.
Dalam tubuh Gerindra khususnya.
Dan juga koalisi BPN pendukung Prabowo Sandi.
Terutama dari sang cawapres sendiri.
Ini semuanya tidak satu suara.
Terkait dengan isu boikot membayar pajak.
Ini apa sebenarnya manuver politik?
Atau memang ada insinuasi tersendiri?
Maksud di belakangnya, Mas Adi?
Ini mirip orang yang sedang putus cinta sebenarnya.
Orang kalau sudah putus cinta.
Cenderung membabi buta.
Mencari kambing hitam siapa yang harus disalahkan.
Denial ya berarti?
Persis dalam pilpres kali ini.
Ada dugaan dan prediksi.
Salah satu paslon kalah gitu.
Tapi kambing hitamnya dicari di mana mana.
KPU dianggap nggak netral.
Bawaslu, MK ini kemudian partisan.
Ada kelompok di internal.
Kemudian terjadi perang saudara.
Misalnya Demokrat berbeda pandangan.
Bahkan di internal Gerindra sekalipun.
Terjadi statement statement yang terbelah.
Begitupun dengan membabi butanya.
Untuk menolak bayar pajak dan seterusnya.
Ini adalah ekspresi kekecewaan.
Efek dari pemilu yang dipersepsikan kalah.
Menurut saya bolehlah gitu ya kecewa.
Tapi kalau ini harus diekspresikan dengan gaya yang cukup berlebihan.
Dan saya khawatir justru teman teman 02 ini secara perlahan.
Akan ditinggalkan oleh pendukungnya.
Karena dalam banyak hal. Ada kemungkinan.
Itu cukup bukti terjadi.
Misalnya Demokrat sudah angkat tangan.
Dia tidak akan ikut terhadap semua keputusan dua.
Dan mengerahkan massa sebagai upaya untuk.
Mendelegitimasi pemilu, KPU dan Bawaslu.
Yang kedua, kalau kita mau cek.
Sikap PKS belakangan nyaris tidak pernah terdengar.
Dulu PKS ini adalah menjadi trendsetter.
Dia adalah gerbang utama untuk melakukan serangan serangan.
Terhadap kubu dua.
Tapi belakangan sepertinya.
PKS agak sedikit tawadu dalam sikap politiknya.
Lebih banyak menunggu.
Justru yang paling menonjol sebenarnya di lingkaran 02 ini.
Selain Gerindra adalah komunitas komunitas Islam.
Seperti Istimewa Ulama ataupun tokoh tokoh Islam lain yang.
Memang dalam banyak hal memberikan satu frasa politik yang.
Mencoba untuk menjelaskan bahwa produk pemilu kali ini itu curang.
Bahwa KPU, Bawaslu, dan DKPP plus MK.
Adalah satu institusi yang kemudian tidak delegitimate.
Tapi satu hal.
Kalau tidak setuju dengan hasil pemilu.
Boleh mereka mengambil dan memanggil semua saksi saksi di berbagai unsur.
Boleh, tidak bayar pajak boleh.
Tapi konsekuensinya adalah mereka harus berurusan dengan hukum.
Yang kedua, sekalipun hasil resmi hitungan KPU ini ditolak oleh dua.
Ini tidak akan merubah apa pun.
Ini bukan akhir dari segala galanya.
Karena KPU secara sah yang diamanatkan oleh undang undang.
Untuk memutuskan siapa yang menang dalam kontestasi pilpres.
Pileg dan kemudian DPD.
Jadi tidak akan runtuh ini bangsa.
Gara gara ada kelompok atau kandidat tertentu menolak hasil pemilu.
Ini tetap terjadi proses politik yang berlangsung.
mau nggak mau pasti akan terjadi sesuai dengan konstitusi
Ini dunia tidak akan runtuh gara gara hanya ada.
Orang paslon tertentu yang menolak hasil pemilu.
dunia belum berakhir ya kaya laku jaman dulu ya
Ini sudah ada konsekuensi seperti itu.
Terutama dari segi politik dan juga hukum nih Bang Emrus.
Tapi kenapa tetap ada katakanlah strategi yang hitungannya berkeras?
Untuk melaksanakan atau menyerukan ajakan-ajakan di luar.
Saya tahu kenal, saya kenal betul beliau.
Tetapi acapkali memang mengemukakan pandangan-pandangan.
Yang kadang-kadang di luar logika.
Nah, tujuannya apa tuh, Bang?
Ya bagaimanapun karena dia di posisi.
Kalau kita dari sudut komunikasi politik melihat.
Karena posisi politik mereka tidak menguntungkan.
Maka apa pun akan dilakukan menyampaikan pesan pesan tersebut.
Biasanya Puyono akan menyerang seperti itu.
Kemudian kalau itu ada nanti.
Pandangan-pandangan yang mengkritik dia paling juga akhirnya dia minta maaf gitu ya.
Itu saya kira pola komunikasi yang dimainkan oleh Puyono.
Nah, kalau kita lihat dari sudut katakanlah pesan yang disampaikan.
Saya pikir sangat tidak wajar.
Ketika seseorang itu menyampaikan.
Menyerukan kepada orang untuk katakanlah memboikot.
Tidak membayar pajak.
Itu kan sama saja menyerukan setiap orang untuk melanggar hukum.
Saya kira karena kita tidak pakar hukum di bidang itu.
Jangan-jangan ada sanksi hukumnya.
Mengajak orang untuk melanggar hukum gitu ya.
Saya kira ini Puyono saya menyarankan kalau boleh ini saya kira diralat lah itu omongan ini ya.
Supaya tidak menjadi bermasalah kepada beliau sebagai sahabat saya menyampaikan ini.
Kemudian saya mengatakan bahwa kepada artinya.
Kalau misalnya katakanlah pajak itu dikatakanlah disuruhkan di boykot seperti itu.
tidak bayar sama sekali
Tidak bayar sama sekali dan lain-lain sebagainya.
Bukankah kita hidup dari pajak?
Sebagian dari APBN kita itu dari pajak.
Dan itu kewajiban.
Setiap warga negara.
Termasuk salah satunya membiayai parpol.
Salah satu, betul.
Karena mereka dapat dana daripada pajak itu sendiri.
Jadi pandangan-pandangan ini terlalu menurut saya menunjukkan bahwa internal di Gerindra itu sendiri tidak ada lagi manajemen komunikasi yang baik lagi.
Seolah olah satu dengan yang lain melontarkan pesan pesan tanpa terkoordinasi.
Padahal ketika komunikasi itu dilontarkan seperti itu dan kader-kader Gerindra yang lain tidak sepandangan dengan itu.
Justru bisa menimbulkan reputasi Partai Gerindra ini di mata masyarakat semakin menurun.
Jadi oleh karena itu manajemen komunikasi.

Saya kira bisa ke sana arahnya.
Jadi oleh karena itu manajemen komunikasi politik dari setiap partai harus terkelola.
Apakah dia di posisi katakan tidak menguntungkan atau di posisi menguntungkan.
Karena terus terang kalau mereka ini adalah politisi yang negarawan sebenarnya.
Kalau mereka anggaplah dengan asumsi mereka kalah.
sebenarnya tidak kalah mulianya
Sebenarnya tidak kalah mulianya dengan orang yang atau paslon yang menang.
Mereka bisa memainkan peran oposisi.
Check and balance terhadap kekuasaan tersebut.
Sehingga mereka nanti suatu saat bisa berkuasa.
Saya kasih contoh.
Bukankah PDI Perjuangan?
Dua periode di luar kekuasaan ketika zaman pemerintahan SBY.
Tapi mereka lakukan peran oposisi itu lebih baik, lebih efektif.
Tidak melakukan katakanlah serangan-serangan yang tidak produktif.
Ternyata mereka bisa menikmati.
Oleh karena itu maksud saya bahwa.
Ketika suatu kekuatan politik pada posisi oposisi misalnya.
Saya kira kalau itu dimainkan dengan secara bagus.
Bukankah itu untuk kepentingan bangsa dan negara?
Karena kekuasaan tanpa ada kontrol dari kekuasaan lain.
Saya kira bisa tidak baik.
Bang Emrus, Mas tadi.
Kalau misalnya rencana atau konsolidasi antar partai politik.
Terutama dalam tubuh koalisi pendukung pasangan calon nomor 02 ini.
Seperti apa kelihatannya?
Dalam minggu-minggu terakhir jelang 22 Mei mendatang.
Tadi kelihatannya ada ketidaksinkronisasi antar suara.
Atau seperti apa dinamikanya?
Kalau dari segi 01 mereka solid.
Bahwa tetap menunggu hasil resmi yang akan diumumkan oleh KPU.
Tentang siapa yang kira kira dianggap unggul dalam presiden.
Kemudian dalam pileg dan DPD.
Ingat, pemilu ini bukan hanya presiden.
Tapi juga adalah pileg dan ada DPD.
Tanggal 22 Mei nanti KPU akan mengumumkan siapa yang unggul dalam hitungan manual.
KPU dalam pilpres, dalam pileg dan dpd.
Itu harus clear.
Yang kedua, sementara pada saat yang bersamaan di 02 ini menganggap bahwa mereka ini tidak akan menerima hasil putusan resmi yang kemudian dilakukan oleh KPU.
Itu unison nggak suaranya?
Kan itu kemarin diomongkan oleh Pak Prabowo saat sambutan.
Dan itu kemudian diterjemahkan oleh para teman-teman 02 sebagai bagian bentuk kekecewaan terhadap proses pemilu yang dianggap curang.
Sistematis, terstruktur dan masif.
Sehingga mereka berimplikasi bahwa apa pun yang terjadi dengan hasil kpu.
Mereka tidak akan terima.
Pertanyaannya adalah kalau nanti KPU yang memenangkan dua.
Apakah mereka juga berani nolak kan kira-kira.
Berani nggak menolak?
Itu logikanya.
Termnya tidak sampai ke sana.
Penolakan terhadap hasil pemilu ini seakan akan teman teman 02 ini sudah mengsubordinasi dirinya kalah.
Sehingga kalau 01 yang dimenangkan, mereka akan menolak.
Saya nggak tahu persis gitu.
Jangan-jangan yang dimenangkan 02, apakah mereka juga akan menolak dirinya sendiri? Seperti.

Makanya dari awal saya ngomong ini adalah statement statement hiperbolis yang dikeluarkan oleh teman teman dua.
Mulai soal people power, kedaulatan rakyat.
Menurut saya terlampau berlebihan.
Karena dalam prakteknya ide people power pun itu bertabrakan.
Banyak orang hampir di seluruh Indonesia menolak ide people power itu.
People power itu adalah sebuah gerakan massa yang cukup masif.
Dari pusat sehingga daerah didukung oleh semua rakyat.
Menginginkan sebuah perubahan.
Ini problemnya adalah people power jauh lebih banyak yang menolak.
Oke, bicara masalah people power ini Bang Emrus.
Ya, itu tadi kita menarik mengenai gerakan massa yang pernah terjadi terutama di tahun 98.
tapi akan kita bahas di segmen berikutnya
Bang Emrus dan juga Mas Adi tetaplah bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
Kami akan kembali sesaat lagi.
Tadi Mas Adi juga sempat mengatakan terkait dengan people power yang nantinya atau digadang-gadang akan dilaksanakan pada tanggal 22 Mei mendatang.
Ini cukup perlukah memang?
Atau bakal terjadikah gitu people power ini dilaksanakan tanggal 22 Mei tersebut?
Pertama, ini layu sebelum berkembang.
Karena di teman teman koalisi 02 ini sudah banyak terjadi perang saudara.
Teman teman Demokrat hampir tiap hari perang statement.
Dengan teman teman Gerindra itu satu.
Yang kedua, Pak Amin Rais yang menggagas people power itu sudah menurunkan tensinya.
Awalnya people power kemudian berubah menjadi kedaulatan rakyat.
Kedaulatan rakyat itu banyak bentuknya, bisa demo biasa, datang ke TPS nyoblos, itu adalah kedaulatan rakyat.
Ini yang kemudian sejak awal saya bilang bahwa people power ini tidak lebih dari sebatas frasa politik yang hiperbolis.
Yang dalam prakteknya ini cukup utopis dan susah untuk diterjemahkan.
Di negara negara demokratis yang cukup maju seperti di Indonesia, people power itu sebenarnya tidak terlampau populer.
Karena bangunan politiknya sudah terstruktur dengan baik.
Di mana ada pemisahan kekuasaan politik secara kuat.
Ada presiden yang memerintah, ada DPR yang kemudian mengerontol, ada yang kemudian institusi institusi hukum yang memberikan proses investigasi jika ada pelanggaran terhadap eksekutif dan legislatif.
Sistemnya juga sudah cukup ideal.
Cukup ideal, masa presiden dibatasi hanya dua periode.
Kemudian pemilihan dilakukan secara langsung.
Artinya Betul, prasyarat untuk melakukan pemberontakan, perlawanan yang dilakukan oleh rakyat yang cukup masif itu tidak akan mungkin terjadi. Tidak seperti tahun 98.
Itulah yang disebut dengan utopis.
Belakangan ternyata ide people power ini justru ditolak oleh hampir seluruh lapisan masyarakat.
Di 15 provinsi yang tertracking saat ini sudah banyak masyarakat, kelompok mahasiswa, tokoh pemuda, kelompok-kelompok Islam sudah menolak dengan ide people power.
Karena tidak ada alasan untuk melakukan begitu.
Terlepas pendukung siapa pun itu, baik 01 maupun 02 semuanya.
Karena pelurunya nggak nyambung.
Ini orang putus cinta tapi menyalahkan orang lain kan.
Ini yang kemudian dituduh curang adalah KPU dan Bawaslu, tapi dia yang disalahkan adalah Jokowi.
Jokowi itu adalah capres.
Dia bukan penyelenggara, tapi penyelenggaranya adalah KPU dan Bawaslu.
Jangan sampai kita menggunakan meriam yang cukup berlebihan hanya untuk memberikan satu peluru terhadap burung kecil misalnya.
Jadinya ide people power ini ya.
Melebar begitu ya, Mas Adi. Nah, kalau
Emrus melihatnya gimana? Ini juga selain melebar, ini juga apa ya, kayak menyinggung mengenai makar.
Kasus dugaan makar.
Terutama ada beberapa tokoh yang dianggap terkait. Egy Sujana bahkan sudah dijadikan sebagai tersangka.
Ada korelasi dengan kondisi politik saat ini?
Saya kira kalau kita bicara hukum kan pasti kacamata hukum.
Artinya bahwa aparat hukum telah melihat ada indikasi indikasi sehingga proses hukum dilakukan.
Saya kira tidak sembarangan pihak kepolisian melakukan itu.
Karena kalau itu tidak dilakukan dengan sangat.
Hati hati, saya kira itu bisa dipertanyakan.
Oleh karena itu pertimbangan-pertimbangan hukum yang dilakukan pihak kepolisian kita saya kira sudah mereka melakukan secara matang.
Sehingga menetapkan seseorang sebagai orang yang diduga melakukan makar.
Karena persoalan makar itu kalau dikatakan katakanlah makar harus punya senjata dan lain-lain, tidak.
Karena niat saja pun itu sudah bagian dari makar tersebut untuk menggulingkan suatu kekuasaan yang sah.
Tetapi saya terus terang mengatakan bahwa tidak gampang untuk melakukan suatu.
Katakanlah people power ataupun makar tersebut.
Ada suatu kondisi-kondisi yang harus dipenuhi.
Misalnya adalah ada isu yang merupakan isu sentral di seluruh negara yang bersangkutan.
Kita bicara bukan hanya bicara Indonesia gitu ya.
Di setiap negara yang terjadi gerakan makar tersebut.
Kemudian ada tokoh sentral yang menjadi penyatu daripada gerakan tersebut.
Baru yang ketiga ada fiksi di militer di suatu negara tersebut.
Baru ada masalah ekonomi yang.
Sangat luar biasa.
Nah, kalau kita lihat indikasi-indikasi atau katakanlah kondisi-kondisi tersebut, saya kira tidak terjadi di Indonesia saat ini.
Sehingga saya mengatakan bahwa kalaupun ada upaya-upaya orang bermimpi untuk melakukan makar.
Saya kira hentikanlah mimpi itu.
Karena memang menurut saya tidak ada kondisi yang bisa mendukung keinginan atau keinginan politiknya untuk melakukan seperti itu. Demikian.
Oke, nah dari kacamata Mas Adi dan juga Bang Emrus,
Mei nanti akan seperti apa? Bang Emrus dulu deh.
Saya menurut apa katakanlah suatu prediksi sebagai suatu hipotetis gitu ya.
Tapi kita tidak meramal, saya kira akan berjalan dengan baik.
Saya tidak melihat ada gerakan-gerakan yang mengganggu keamanan.
Kenapa? Kepolisian kita cukup siap kok untuk menangani tersebut.
Dan keamanan petugas-petugas keamanan kita di backup oleh TNI kita, polisi kita akan berjalan dengan baik.
Kemudian adalah bahwa tokoh bangsa kita, Prabowo dan Joko Widodo adalah sangat Pancasilais.
Dan kemudian sangat nasionalis.
Dan mereka sahabat, bukankah kita lihat kemarin ketika perdebatan keempat?
Mereka sangat dekat sekali.
Saya kira ketika nanti diumumkan, para pihak pada akhirnya mereka akan titik temu untuk bersepakat untuk tidak ada gerakan apa pun yang menurut perkiraan saya.
Karena komunikasi silaturahmi sebagai budaya keindonesiaan kita nanti akan lebih mereka kedepankan.
Demi bangsa dan negara.
Segala keberatan yang disebut-sebut belakangan hari ini gimana?
Kita justru dukung kalau memang ada data, fakta, dan bukti tentang hal itu, justru kita harus dorong mengajukan kepada aparat hukum atau katakanlah institusi hukum.
Tidak boleh misalnya mengatakan kami tidak akan mengajukan ke Mahkamah Konstitusi, tidak ada gunanya. Saya kira tidak produktif juga.
Kalau memang ada datanya, ajukan supaya itu merupakan suatu pendewasaan politik kita di Indonesia.
Tidak sekedar hanya memperjuangkan hak hak mereka yang di posisi kekuatan politik tertentu, sekaligus memberikan pendidikan hukum terhadap masyarakat.
Ketika ada memang kekurangan dan atau katakanlah indikasi-indikasi kecurangan, mari kita ajukan. Justru tidak boleh ada pembiaran ketika ada memang data fakta yang memang menyimpang tersebut.
Jadi oleh karena itu ajukan, saya kira tidak bisa saja menerima begitu saja juga, tetapi dalam koridor konteks hukum.
Oke, Mas Edi gimana?
Ya, kalau melihat kecenderungannya memang 22 Mei ini akan tetap berlangsung secara damai dan
betul kita harapkan

betul kita harapkan
Elit kelompok masyarakat yang selama ini.
Kritis, menyuruhkan isu-isu makar, provokatif dan seterusnya itu perlahan sudah mulai berurusan dengan hukum.
Jadi apa pun yang kemudian akan dikeluarkan oleh KPU dalam konteks demokrasi elektoral yang sehat.
Tentu butuh kedewasaan dalam berpolitik, siap kalah dan siap menang. Inilah sikap negarawanan yang sejati.
Kalah dalam pilpres itu bukan akhir dari segala galanya. Kalah dalam pilpres itu bukan berarti besok dunia akan kiamat gitu ya.
Tapi ini adalah soal bagaimana membangun keutuhan bangsa.
Dan saya cukup hakul yakin Fani dan Bang Emrus bahwa Indonesia ini sudah memiliki bekal modal sosial yang cukup luar biasa.
Dulu tahun 55 kita mengalami satu kepemimpinan demokrasi yang terpimpin.
Di mana kabinet itu jatuh kurang lebih 4 bulan, 5 bulan. Terjadi persinggungan politik yang cukup ekstrim.
Sekarang sebenarnya tidak terlampau kuat sebenarnya. Cuman memang letupan letupan ini perlu diwaspadai.
Khawatir ada penunggang penunggang gelap yang mencoba untuk mengait di air keruh yang sedang bergelimangan apa namanya.
Begitu banyak dinamika politik. Sebab itu antisipasi oleh aparat keamanan itu cukup masif dan juga sudah terbukti.
Dan yang paling penting, jika ada upaya upaya inkonstitusional, bukan hanya polisi, bukan hanya TNI.
Tapi ini akan melawan begitu banyak rakyat Indonesia. Kita bisa cek orang kemudian siap menghibahkan hidup matinya untuk mengawal proses penghitungan di KPU secara manual.
Ini nggak main main gitu Bang Emrus. Artinya bukan hanya tanggung jawab polisi.
Ini berarti masih ada atau titik terang ya, kita punya.
ada atau titik terang ya kita punya harapan bahwa dua puluh dua mei ini akan berlangsung kondusif ya kita harapkan seperti itu ya mas adi dan juga rusin
Ini menjadi catatan untuk para aktor-aktor politik dan juga tokoh-tokoh nantinya jelang tanggal 22 Mei yang akan dilaksanakan hari Selasa ya.
Oke, dan demikian berakhir dialog dalam layar pemilu terpercaya pada malam hari ini.
Pastikan Anda mendapat update informasi terkini terkait dengan pemilu dan juga Pilpres 2019 bersama layar pemilu terpercaya di CNN Indonesia.
Saya Fani Maniar, selamat malam, terima kasih.
baik terima kasih